Meraih sukses tidaklah mudah. Berjuang untuk menjaga konsistensi.
Jangan ragu untuk mencapai tujuan.
The Big Start Indonesia Season 3 memperluas pandangan dalam membaca setiap peluang untuk meraih kesuksesan.
Ya, kita harus lihat juga kritik itu apakah berkaitan dengan the way we run the business atau tidak.
Dan itu bisa mengimprove bagaimana kita menjalankan bisnis tersebut.
Kita harus dengarkan dan kita harus lakukan sesuatu.
Akan membuat mental kita lebih tangguh.
Nggak setuju. Itu bukan menjadi alasan bahwa kita harus berhenti saat kita menghadapi kendala.
Justru kita harus melihatnya secara objektif dan mencari solusinya ini apa nih untuk bisa terselesaikan masalah tersebut.
Menurut saya yang pertama challenge-nya adalah networking.
Yang kedua adalah terkait experience yang terbatas.
Yang ketiga adalah berkaitan dengan modal.
Dan yang terakhir adalah knowledge.
Keempat aspek tersebut tadi sebenarnya akan sangat bisa dipelajari di dalam acara ini.
Makanya harus ditonton.
Saat kita menjual sebuah produk, dari sisi operasional juga harus menunjang.
Dan dalam hal ini saya berbicara mengenai logistik.
Dan di sini JNE adalah strategic partner bagi para pelaku usaha UMKM untuk mendistribusikan produknya.
Dan yang saya suka dari JNE ini adalah spirit atau semangatnya delivering happiness.
Baik itu saat berhadapan dengan customer service-nya, produk kita di packing dengan aman dan nyaman.
Hingga akhirnya produk kita itu dikirimkan hingga ke pelosok-pelosok Indonesia.
Dia itu harus bersungguh-sungguh dan harus cinta betul dengan apa yang dia lakukan.
Dia bisa melihat opportunity dan saat opportunity itu ada, dia berani untuk mengambil risk.
Yang terakhir, open mind.
Saat berkomunikasi dan saat menerima kritik dari orang lain.
Inilah yang menurut saya akan sangat membantu seorang creativepreneur untuk ke depannya terus memajukan bisnisnya.
Creativepreneurs Indonesia, ini saatnya.
Buktikan pada mereka.
Jangan lewatkan The Big Start Indonesia Season 3 di YouTube channel blibli.com sekarang juga.